Dari tabungan kita berdua, Bu. Udah Ibu gak usah mikirin apa-apa ya.
Yang penting sekarang ibu cepet sehat.
Kan, kalau terpaksa bisa juga kan kalian ngeluarin duit.
Eh, Hamidah, sekarang mendingan lo bawa deh ibu buat tinggal sama-sama lo.
Bener, Mbak. Ibu boleh tinggal bareng aku.
Iya, lagian dia juga gak ada gunanya tinggal di rumah gue.
Yang ada malah bikin tekor.
Dan sekarang gue udah punya pembantu yang mau nempatin kamar yang dia tinggalin.
Jadi udah buruan deh, bawa dia pergi deh.
Dan sekarang gue juga lagi sibuk buat ngurusin persiapan gue naik haji.
Bang, tabungannya udah banyak.
Berarti minggu depan kita udah bisa ke bank dong, Bang, buat bayar haji.
Ambil ya. Tabungan ini kita pakai.
Untuk keberangkatan kamu dulu ya.
Habis itu aku yang jadi haji.
Insya Allah kalau rezeki kita banyak, sama-sama kita naik haji ya.
Makasih banyak ya, Bang.
Ini, Bu, beras sama gulanya.
terima kasih bu
beli apa mas
Iya, tunggu sebentar ya.
Pak, kita bawa aja dulu ke rumah sakit.
Nanti baru kita kabari keluarganya.
Ibu Anda harus melakukan cuci darah.
Dan diberikan obat khusus untuk menambah daya tahan tubuhnya.
Lo urusin tuh ya ibu lo.
Karena sekarang pengeluaran gue sama Mas Tommy itu banyak.
Kamu tenang ya.
Ibu kamu pasti sehat.
Ibu kamu pasti selamat.
Tapi uang dari mana?
Kita kan masih punya tabungan untuk persiapan naik haji.
Kita ambil dari situ aja ya.
Allah akan menggantikan semuanya lebih banyak lagi.
Dan aku juga udah taruh semua uang aku di situ.
Masya Allah, Bang.
Kamu gak usah pikirin.
Pokoknya kamu tenang.
Kalau nanti masih kurang.
Aku akan gadaikan motor aku.
Makasih banyak ya, Bang.
Kalian dapat uang dari mana?
Untuk biaya rumah sakit ibu.
Dari tabungan kita berdua, Bu.
Udah, Ibu gak usah mikirin apa-apa ya.
Yang penting sekarang ibu cepat sehat.
Kan, kalau terpaksa bisa juga kan kalian ngeluarin duit.
Sekarang mendingan lo bawa deh ibu buat tinggal sama-sama lo.
Karena pusing gue ngurusin orang sakit.
Ibu boleh tinggal bareng aku.
Lagian dia juga gak ada gunanya tinggal di rumah gue.
Yang ada malah bikin tekor.
Dan sekarang gue udah punya pembantu yang mau nempatin kamar yang ditinggalin.
Jadi udah buruan deh, bawa dia pergi deh.
Dan sekarang gue juga lagi sibuk buat ngurusin persiapan gue naik haji.
Udah bantu.
Ibu sudah merepotkan kalian.
Ini, Bu, kontrakan.
Kita.
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
ibu masih di rumah
Kami belum bisa kontrak rumah yang lebih besar dari ini.
Ibu istirahat ya, Bu, di kamar.
Biar kami istirahat di ruang tamu aja.
Kalian berdua tidur di luar karena ibu. Bukan, Bu. Ya, rumah.
Kontrakan kami itu kamarnya cuma satu. Dan yang pantas nempatin cuma ibu.
Ibu mendingan sekarang istirahat ya, biar ibu tambah sehat.
Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu.
Saya dapat amanah naik haji setelah menunggu 5 tahun.
Walaupun hanya dengan haji biasa, tapi saya sangat bersyukur.
Dan terima kasih untuk kalian semua yang sudah datang ke acara syukuran saya.
Kamu gak datang ke acara syukuran kakakmu yang akan naik haji juga.
Mbak Elsa sama Mas Tommy ngadain syukuran, Bu.
Tapi kok saya nggak tahu ya?
Mungkin kakakmu lupa mengundang.
Sudahlah Hamidah, ikhlaskan saja.
Saya cuma minta didoain aja biar kami bisa segera naik haji.
Hamidah itu sudah rindu sekali ingin pergi ke sana.
Saya, Mida dan ibunya, kita semua bisa pergi ke sana ya.
Insya Allah, doa kalian akan dikabulkan.
Begitu juga dengan bapak-bapak dan ibu-ibu.
Saya doakan bisa segera naik haji.
Ibu-ibu, bapak-bapak, kita berangkat naik haji dulu ya.
Mbak Elsa. Ngapain sih pada ke sini?
Mau minta oleh-oleh juga?
Kita itu ke sini cuma pengen ngucapin selamat jalan buat Mbak Elsa dan Mas Tommy.
Iya Elsa, semoga kalian selamat dan bisa menjadi haji yang mabrur.
Ya udah kalau gitu ibu-ibu, bapak-bapak, kita berangkat dulu ya.
Kasian jemaat yang lainnya nanti pada nunggu.
Nanti telat lagi ke airportnya.
Berangkat dulu, Bu.
Kita berangkat ya.
Mari semuanya.
Bangunan ini disegel oleh pihak berwajib.
Berarti kita telah ditipu dan dibohongi.
Bu, Bapak nggak bisa jadi berangkat, Bu.
Mari kita cari pemilik biro jasa ini.
Karena mereka telah membawa kabur uang kita.
Bapak-bapak, ada apa ini rame-rame depan sini?
Allah, kita semua telah ditipu, Pak.
Edi dan anak buahnya telah membawa kabur uang kita semua.
Mereka pembohong, mereka penipu.
Jadi kita gagal naik haji.
Kita gagal pergi ke Mekah gitu.
Iya, paspor kita dibawa kabur sama mereka.
Ternyata biro jasa ini hanya fiktif.
Astagfirullahaladzim, jadi kita nggak jadi naik haji, Mas.
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Bapak-bapak, tolong tenang ya.
Pak Edi pemilik biro haji ini memang pembohong.
Dia sudah banyak menipu orang dengan dalih naik haji.
Tapi itu semua bohong, Bu.
Dan sekarang kami sedang mencarinya.
Jadi kami mohon ibu-ibu, bapak-bapak, tolong sabar.
Saya lagi jualan emas di sana. Selamat siang, Mas.
Kami akan menginap di hotel ini.
Saya akan membayar dengan menggunakan ATM.
Dan saya langsung memesan kamar untuk beberapa minggu.
Baik, Pak, saya akan antar ke kamar Bapak.
Makasih ya.
Ini tuh semua gara-gara kamu, Mas.
Gara-gara kamu kita jadi nggak jadi berangkat naik haji.
Mana udah sesumbar.
Sama tetangga-tetangga di rumah.
Sekarang mau gimana lagi?
Mau gak mau kita harus tetap tinggal di hotel ini.
Sampai para jemaah ONH.
Kita bisa bilang pura-pura naik haji aja.
Tuh nggak ada yang tahu dan nggak ada yang lihat kita juga kan di sini. Hah?
Kita cuma di hotel ini doang.
Sampai jemaat ONH Plus lainnya pada pulang.
Gak mau, oh, lama banget.
Udah deh, kamu gak usah cerewet.
Yang penting begitu kita pulang.
Kamu dipanggil Bu Hajah.
Dan aku dipanggil Pak Haji.
Kalau kita tetap di hotel ini.
Tetangga-tetangga di rumah kan nggak bakal.
Jadi kita bisa tetap dipanggil Pak Haji.
Dan Bu Hajah.
Bener juga, Mas, ide kamu bener juga.
Kamu emang pinter.
Ya udah, kita tetap di sini aja.
Terus nanti oleh-olehnya kita beli Tanah Abang aja.